John, kamu gak keliling kampung nyari pelanggan?
Iya John, kalau di sini kamu kurang beruntung.
Siapa tahu kalau kamu keliling kampung banyak yang beli.
Bener nggak, Pur?
Iya, John. Ngapain juga nungguin sesuatu yang gak pasti.
Kalian ngusir aku, cuy.
Nah, itu lo tahu.
Bu Nur, maaf, Bu Nur punya hair dryer nggak ya?
Hair dryer buat Potati.
Bukan buat saya.
Bang Ojak mau pakai hair dryer.
Bu Nur punya nggak?
Saya ambilin dulu ya di dalam.
Masih galau ya, cuy?
Kalau iya kenapa?
Kalau enggak kenapa?
Kalau iya minum es dawet aku, cuy.
Kalau enggak ya terserah kamu, cuy.
Pakai hair dryer tuh.
Menjelang 3 menit saya menyampai rumah Neng Ani.
Saya melihat Neng Ani diantar sama Kang Tisna, Bos.
Itu kesalahan lo.
Sekarang silakan pilih.
Mau push up, jalan jongkok.
Apa berdiri sambil ngangkat sebelah kaki?
Ada pilihan lain tidak, Bos?
Kang Tisna, mau gak nungguin aku?
Takutnya aku susah pulangnya.
Neng Ani lama nggak?
Yaudah tuh, saya tungguin.
Ya udah sambil nunggu, sambil ngebakso yuk.
Saya mah nunggunya di motor aja.
Ih, gak apa-apa tuh sesekali.
Ya udah tuh, kalau Neng Ani maksa mah.
Lo mau ganti push up apa jalan jongkok?
Yang ini saja.
Saya boleh nanya nggak?
Cowok yang kemarin datang ke rumah.
Itu teh pacar Neng Ani.
Aku kecewa sama dia, Kang Tisna.
Kecewa kenapa, Neng?
Aku di PHP-in sama dia.
Di PHP in kenapa?
Dia suka sama aku.
Terus lama-lama aku juga suka sama dia.
Tapi dia malah bilang sama aku.
Kalau hubungan kita nggak bisa berlanjut.
Laki lu jadi kagak sih ngambilin karpet emak?
Kan dari tadi Tati di sini, Mak, sama emak.
Kalau kagak nyampe-nyampe begini nih pasti aja ada masalah.
Emak jangan suujon sama Bang Ojak.
Mak kagak suujon.
Emang begitu kenyataannya.
Tuh, kan udah deh.
Ngambek deh, terus pulang.
Tati gak ngambek, Mak.
Terus itu mau ke mana?
Aduh, kebanyakan, Neng.
Enggak ah, Kang Tisna.
Tapi kan saya udah ditraktir baso sama Neng Ani.
Ih, apaan sih Kang Tisna?
Traktir ya traktir, ongkos ya ongkos.
Ya udah tuh, Neng, saya terima ya.
Pur, saya ada kabar penting buat kamu.
Kabar penting apaan?
John, kamu gak keliling kampung nyari pelanggan?
Iya John, kalau di sini kamu kurang beruntung.
Siapa tahu kalau kamu keliling kampung banyak yang beli.
Bener nggak, Pur?
Iya, John. Ngapain juga nungguin sesuatu yang gak pasti.
Kalian ngusir aku, cuy.
Nah, itu lo tahu.
Kabar penting apaan?
Neng Ani lagi patah hati.
Patah hati sama siapa?
Neng Ani sendiri yang cerita sama saya, Pur.
Tadi waktu saya ditraktir baso sama Neng Ani.
Nih, cium, masih ada bau baksonya.
Masa sih, Pur?
Padahal makan jengkolnya kemarin.
Naksir sama mobil lo? Enak aja.
Lu Rod kalau ngomong. Yang datang udah banyak.
Cocok. Im, ntar lu pergi haji.
Erot, gue lagi mancing.
Nah, dapet nih, dapet nih.
Iya, Mbak Isa, silakan.
Surti juga, Pak, pamit pulang.
Iya, Mbak Surti.
Kenapa sih kita indak beli saja mobilnya Babe?
Kita kan mampu. Lagian kita juga butuh.
Bapak mau ke mana?
Bapak mau jalan-jalan, cari udara segar. Kalian gerak badan.